Ya, kembali lagi bersama kami di CNN Indonesia Business.
Cukup efektif mengurangi defisit transaksi berjalan meskipun kebijakan ini belum berjalan optimal.
Ungkapan ini senada dengan pernyataan Darmin Nasution, Menteri Koordinator Perekonomian pada pekan lalu.
Bi menjelaskan jika program B20 ini sudah berjalan sepenuhnya, maka dampaknya akan lebih optimal.
Sebelumnya, pernyataan Bank Indonesia ini senada dengan Menko.

Nasution yang menyebutkan bahwa salah satu penyebab defisit transaksi berjalan adalah kebijakan B20 yang belum optimal.
Neraca dagang Indonesia di Oktober kembali defisit hingga 1,2 miliar dolar Amerika Serikat.
Defisit masih disumbang oleh kencangnya impor sektor migas yang menunjukkan ketergantungan terhadap bahan baku produksi.
Semakin tinggi sementara ekspor barang non migas sebagai penyeimbang belum optimal.
Kencangnya konsumsi dan perang dagang antara Amerika Serikat dan negara-negara mitranya juga dianggap penyebab defisit neraca dagang Indonesia.
Defisit neraca perdagangan kami bahas selengkapnya untuk Anda berikut ini.
Ini adalah data dari neraca perdagangan yang dirilis oleh BPS baru-baru ini.
Ini menunjukkan bagaimana.
Tren neraca dagang Indonesia pada tahun 2018 ini dari bulan Januari hingga Oktober.
Kita lihat di sini.
Untuk surplus neraca dagang hanya terjadi pada bulan Maret ya dan juga bulan Juni.
Dan September baru saya, tapi cuma 300.
Ini angkanya dalam juta dolar Amerika Serikat.
Kalau kita lihat surplus pada bulan Maret 1,12 miliar dolar Amerika.
Pada Juni 1,7 miliar dolar Amerika.
Dan Oktober ini kita defisit di 1,8 miliar dolar Amerika Serikat.
Dan memang pemerintah mengatakan bahwa.
Bagaimana sektor migas, impor sektor migas yang masih besar.
Ini kemudian menyebabkan tidak seimbang dengan impor sektor.
Sehingga menyebabkan defisit neraca perdagangan kita.
Kalau kita berbicara defisit neraca dagang.
Ini artinya ekspor kita lebih kecil dari impor.
Atau artinya bisa kita bilang impor kita ini lebih besar daripada ekspor.
Jadinya neraca dagang kita defisit ya.
Dan memang sudah berbagai cara yang dilakukan oleh pemerintah.
Ini untuk menekan impor.
Dan juga memperluas ekspor.
Kita lihat bagaimana dengan sektor ekspor impor kita.
Di sini kalau kita lihat dari neraca perdagangan.
Atau secara year on year.
Untuk ekspor sendiri.
Untuk barang yang paling banyak diekspor ternyata.
Kita masih di perhiasan dan permata. Perhiasan dan permata begitu ya.
Ini ternyata barang-barang.
Karena mungkin kita negara maritim yang punya laut yang luas.
Jadi permata kita masih menjadi unggulan di pasar luar negeri.
Kemudian untuk impor sendiri.
Ini masih didominasi oleh bahan baku.
Bahan baku produksi dan juga bahan modal.
Begitu ya, bahan baku atau bahan modal.
Jadi kalau kita berbicara soal bahan baku atau bahan modal ini.
Jadi ini adalah barang-barang yang digunakan.
Ada contohnya mesin.
bahan bahan yang digunakan
bahan bahan yang digunakan
bahan bahan yang digunakan
Ini yang digunakan untuk.
Begitu. Ini ada sedikit juga.
Yang menjadi sebuah tantangan bagi Indonesia untuk meningkatkan ekspor kita adalah.
Kita masih ketergantungan untuk bahan baku atau bahan modal.
Sementara untuk memproduksi.
Barang ekspor yang lebih banyak.
Tentunya juga dibutuhkan bahan baku dan juga.
Ban modal lebih banyak.
Makanya sebetulnya ini bisa menyebabkan juga.
Impor kita semakin besar di bahan baku atau bahan modal.
Jika kita ingin meningkatkan produksi kita begitu ya.
Dan untuk selain bahan baku dan juga bahan modal.
Bahan konsumsi dari sektor migas.
Kita kadang-kadang nggak sadar kalau ternyata.
barang barang yang kita gunakan itu kebanyakan adalah barang
Barang impor ya kemarin.
Contohnya ada Harbolnas tanggal 11-11.
Barang-barang ternyata yang dijual di Harbolnas tersebut.
Barang impor atau.
Barang dari luar negeri begitu ya. Kita tidak
Kurang tertarik dengan barang konsumsi dari luar negeri.
Dan memang itu tadi.
Impor kita dari sektor non migas besar.
Kemudian impor dari sektor migas juga besar.
Kalau untuk sektor migas sendiri.
Pemerintah juga melakukan berbagai cara.
Untuk menekan impor kita di antaranya tadi.
Penerapan B20 ya.
Penerapan B20 ini atau pencampuran.
Solar dengan sawit.
Solar dengan sawit gitu.
Jadi ada 80 perbandingannya.
Untuk menekan impor.
Tapi memang ini.
Belum optimal sehingga.
Belum bisa sampai menekan impor migas kita.
Kita ke slide selanjutnya.
Kita lihat di sini bagaimana.
Perbandingan impor untuk sektor migas dan juga.
Jadi satu garis ini keseluruhan adalah.
Begitu ya kalau kita.
Lihat di sini untuk.
Dari Oktober 2017.
Ekspornya ya, yang warna oranye ini ekspor.
ada di tiga belas tujuh ratus enam puluh empat empat
Juta dolar Amerika.
Atau 13,7 miliar dolar Amerika.
Kemudian untuk sektor migas.
Miliar dolar Amerika Serikat.
Dan ini meningkat lagi pada Oktober
Kita lihat di impor pada Oktober 2018 maksud saya.
Dilihat di sini tadinya.
dan tadinya tiga belas tujuh
Kemudian naik jadi 14,3 dan juga.
Migas juga ini adalah perbandingannya masih.
Jauh sekali untuk non migas dan juga migas.
Sementara untuk ekspornya sendiri.
Masih besar, tapi tidak.
Sebanding dengan ekspor migas kita. Ekspor migas kita.
Hanya 2,2 miliar dolar Amerika Serikat.
Sementara non migas kita 12.
4 miliar dolar Amerika Serikat.
Kemudian kita lanjut ke tahun 2018 ini.
Miliar dolar Amerika Serikat.
Non migasnya 14,7 miliar dolar Amerika Serikat.
Yang dikatakan pemerintah itu ya.
Banyak juga yang dilakukan oleh pemerintah ini untuk menggenjot ekspor kita.
Untuk menekan impor dilakukan pemberian PPh 25.
PPh 22 itu adalah memberikan.
Sedikit pengetatan terhadap.
Barang yang akan diimpor ke Indonesia ada.
Kalau saya kurang.
Berdasarkan data yang kami himpun.
Yang terkena PPh 22.
Ini untuk menekan.
PPh 22 untuk menekan impor.
Sementara untuk bagaimana menggenjot ekspor.
Juga banyak sekali yang pemerintah lakukan tahun ini.
Di bulan Oktober ini aja.
Ada kebijakan ekonomi jilid 16.
Yang diberlakukan pemerintah.
Di antaranya adalah bagaimana pemerintah.
Empat perusahaan yang dikeluarkan dari.
Jadi dikeluarkan dari.
Jadi dengan dikeluarkan dari daftar negatif investasi ini,
Perusahaan-perusahaan asing bisa memiliki.
Modal atau memiliki aset yang lebih besar.
Di Indonesia tadinya mungkin hanya sekitar.
Kemudian dengan dikeluarkan dari
Daftar negatif investasi asing bisa memiliki.
Modal masuk dari asing ini tentunya.
Kita harapkan bisa menggenjot produksi.
Dan juga menggenjot ekspor Indonesia.
Sementara itu juga pemerintah.
Bagaimana juga menggenjot ekspor.
Dan memperbaiki nilai tukar rupiah.
Ada devisa hasil ekspor yang diberikan kepada.
Industri-industri yang wajib.
Memberikan devisa hasil ekspor atau mengconvert.
Ke nilai tukar rupiah di antaranya.
Industri sektor pertambangan, perminyakan.
Kemudian agriculture begitu dan juga perikanan.
Harus memberikan devisa hasil ekspor.
Ke Indonesia dan juga bagaimana pemberian.
Insentif tax holiday dan juga.
Bagaimana pengurangan pajak penghasilan.
Untuk industri-industri ini dilakukan untuk.
Menggenjot ekspor dan juga memperbaiki nilai tukar rupiah.
Terhadap dolar Amerika Serikat.
Kita ke selanjutnya.
Ini adalah negara-negara.
Tujuan ekspor non migas dan juga.
Ternyata Indonesia cukup jeli ya.
Melihat peluang yang terjadi antara.
Tiongkok dan Amerika Serikat.
Di mana Tiongkok ini dan Amerika Serikat sedang berseteru.
Terkait tarif dagang atau perang dagang begitu.
Tiongkok, Amerika Serikat ini.
Masih menjadi tujuan ekspor kita.
Terbesar, dua terbesar, kemudian India.
Dan juga Jepang begitu.
Kalau tadi saya juga mendapatkan data.
Wilayah-wilayah mana saja di Indonesia maksud saya.
Yang menyumbang ekspor paling tinggi.
Ternyata ada di Jawa Barat.
Kemudian di Jawa Timur.
Dan Kalimantan Timur.
Semoga bisa menyusul ya.
Wilayah-wilayah lain di Indonesia.
Juga bisa menyumbang ekspor yang besar juga.
Ke luar negeri. Kemudian impor kita.
Dari mana impor kita paling besar sebetulnya?
Data yang saya dapatkan bahwa.
Indonesia itu masih mengimpor barang.
Paling banyak dari ASEAN.
Selain Tiongkok ya.
Yang nomor satu Tiongkok, kemudian Jepang.
Thailand, dan Singapura.
Dan ini masih impor yang di.
Banyak dilakukan selain impor sektor.
Berupa bahan baku atau bahan modal yang diperlukan.
Kemudian juga untuk produksi.
Dan memang pemerintah memproyeksikan untuk nanti.
Defisit neraca dagang di bulan.
November dan juga.
Desember ini akan ada kemungkinan.
Melebar juga karena mendekati Natal dan.
Tahun baru artinya konsumsi semakin meningkat.
Artinya semakin banyak juga barang yang.
Masuk ke Indonesia begitu. Tapi semoga.
Kita sebagai rakyat Indonesia juga semakin.
Aware untuk bagaimana pentingnya.
Mengutamakan produk dalam negeri sendiri.
Terlebih dahulu begitu agar kita sendiri.
Menetapkan standar untuk.
Cinta menggunakan produk dalam negeri.
Agar ekspor kita meningkat.
Dan impor kita berkurang bahwa.
Barang-barang di Indonesia tidak kalah saing loh dengan.
Barang-barang dari luar negeri.
Sekarang kita pantau pergerakan rupiah di pasar spot saat ini.
Hingga perdagangan pukul 9 pagi.